Proyek pembangunan jalan tol Solo Kertosono atau Tol Soker yang melintas di wilayah Kabupaten Jombang, Jawa Timur terus dikebut.
Targetnya 10 hari sebelum Lebaran, seksi Wilangan Kertosono sudah bisa difungsikan.
Pernyataan ini disampaikan langsung oleh Dirlantas Polda Jatim Kombes Pol Heri Wahono saat mengecek proyek jalan tol Solo Kertosono di Kecamatan Bandar Kedung Mulyo, Jombang, Rabu pagi.
Pembangunan telah rampung 80%.
Namun targetnya 10 hari sebelum Lebaran, jalan tol seksi Wilangan Kertosono sepanjang 38 km bisa digunakan.
Hanya saja, fungsional tol masih terbatas satu jalur, yakni dari arah timur Surabaya menuju barat Solo dan sekitarnya.
Dan operasional dari pukul 6 pagi hingga 5 sore saja.
Sedangkan untuk faktor keamanan pemudik akan dipasang rambu-rambu di sepanjang tol fungsional ini.
Belum siapnya tol Solo Kertosono salah satunya karena robohnya peluncur girder.
Beberapa waktu lalu.
Hingga kini alat itu belum terpasang.
Untuk yang jembatan ini di Berbesuk, Kalikonto dan sebagainya ini diupayakan nanti H-10 atau maksimal H-8 sudah bisa difungsionalkan. Kalaupun memang belum bisa difungsionalkan, nanti ada dipersiapkan jembatan Beli yang kita persiapkan.
Untuk melintasi sungai-sungai tersebut. Untuk keamanan jalurnya? Untuk keamanan jalur akan kita pasang rambu-rambu maupun kita tempatkan petugas-petugas.
Baik itu dari Polantas maupun dari Polsek.
Dari Polres untuk mengamankan ataupun mengatur arus lalu lintas yang ada di sini.